Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Surabaya.
Selasa siang berhasil menggagalkan peredaran narkoba berskala besar.
Di Surabaya, Jawa Timur.
Anggota Satreserse Narkoba Polrestabes Surabaya.
Menggerebek salah satu kamar di Tower F.
Apartemen Water Palace Surabaya.
Tiga bandar narkoba asal Bandung dan Surabaya berhasil dibekuk.
Salah satu tersangka terpaksa dilumpuhkan karena melawan petugas.
Selain menangkap tiga bandar narkoba,
Polisi juga menyita barang bukti berupa 5 kg narkotika.
Jenis sabu-sabu, 7.186 butir pil ekstasi, telepon genggam.
Timbangan dan tas koper yang digunakan untuk menyimpan barang bukti narkoba.
Penyelidikan sudah dilakukan selama 2 bulan.
Polisi juga terus mengembangkan kasus ini.
Karena melibatkan sindikat jaringan narkoba internasional.
Satuan Reserse Narkoba Polrestabes Surabaya.
Menangkap tiga bandar narkoba di salah satu kamar di sebuah apartemen.
Petugas juga menemukan barang bukti berupa 5.000 kg narkoba jenis sabu.
Dan lebih dari 7.000 butir pil ekstasi.
Dan saat ini kami sudah tersambung dengan Kapolrestabes Surabaya,
Kombes Pol Muhammad Iqbal.
Selamat sore Pak Iqbal.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, Mbak.
Waalaikumsalam Pak Iqbal.
Dari penyelidikan selama 2 bulan.
Informasi apa saja kemudian yang diperoleh polisi untuk memastikan
Bahwa di apartemen ini ada bandar narkoba?
Ya, kita memang melakukan beberapa upaya.
Upaya penyelidikan mendalam, konsisten dan berkelanjutan selama 2 bulan ini.
Tim yang dipimpin langsung oleh Kasat Narkoba AKBP Roni.
Dan 18 timnya itu melakukan upaya-upaya penyelidikan.
Kami berhasil melakukan upaya paksa penangkapan satu orang terlebih dahulu.
Dari satu orang itu berkembang menjadi dua bandar yang sudah kami tangkap juga.
Dan alhamdulillah beberapa.
Barang bukti lengkap kami dapat di dua tempat kejadian perkara.
Yaitu di puncak Bukit Permai.
Dan sisanya adalah di apartemen Water Place yang tadi disebutkan oleh Mbak.
Dikatakan ini adalah bandar besar narkoba.
Pak Iqbal, bisa digambarkan seberapa besar sebetulnya lingkup dari operasional bandar narkoba ini?
Dan dari mana saja sabu dan pil ekstasi ini mereka peroleh?
Di dalam upaya penyelidikan yang sangat besar nanti, kami tidak bisa menyampaikan hal ini di media publik.
Tetapi dapat kami sampaikan di sini bahwa jaringan ini adalah jaringan internasional.
Katakanlah dari negara-negara tetangga.
Dan ini akan kami kembangkan tentunya dengan backup Polda Jawa Timur dan Bareskrim Mabes Polri.
Teman-teman sedang bekerja, sudah ada beberapa nama yang dikantongi kemudian yang akan melakukan pengembangan.
Insya Allah doakan saja.
Tim akan.
Bergerak cepat untuk mengembangkan sehingga nanti kita bisa mendapat hasil yang lebih besar pula.
Dibanding 5 kg sabu hari ini dan 7.186 butir ekstasi yang sudah kami amankan.
Baik, kita harapkan tentunya akan ada barang bukti yang lebih banyak lagi kemudian yang akan bisa diungkap oleh polisi.
Kalau kemudian tadi Anda katakan Pak Iqbal, dengan ini ada kaitannya dengan jaringan internasional.
Jaringan mana saja yang mungkin memang tidak bisa disebutkan secara spesifik yang kemungkinan terlibat untuk memasok ke para bandar ini?
Ya, katakanlah negara-negara tetangga, saya tidak bisa sebutkan spesifik karena ini adalah dugaan.
Dugaan dari hasil konstruksi kasus yang sudah di-mapping oleh rekan-rekan tim dari Satreskrim Narkoba.
Tetapi kita lakukan kalau negara tetangga, sebut saja negara-negara sekitar negara kita.
Ini yang akan kita fokuskan karena ada beberapa indikasi tentang dugaan-dugaan yang ada pada upaya penyelidikan kami ini, Mbak.
Tetapi yang jelas, alhamdulillah tim kami dapat.
Melakukan upaya pencegahan.
Ini memang penegakan hukum, tetapi upaya cegah dapat kami lakukan.
Bayangkan 5 kg sabu apabila dikonsumsi beberapa orang.
Katakanlah sampai puluhan ribu orang korbannya nanti.
Kita dapat melakukan pencegahan korban-korban berikutnya.
Ini adalah upaya-upaya nyata.
Teman-teman kami tentunya nanti akan bekerja sama dengan instansi-instansi terkait untuk menyelamatkan.

baik terakhir pak kalau begitu seberapa spesifik sebetulnya penangkapan dari tiga negara

Dari tiga bandar ini, seberapa efektif atau seberapa besar pengaruhnya dengan tertangkapnya tiga bandar ini untuk memutus jaringan peredaran narkoba?
Kalau memang dikatakan besar mungkin tidak hanya di Surabaya, bahkan juga di Pulau Jawa mungkin.
Ya, saya sebutkan tadi kita di backup oleh Polda Jawa Timur dan Bareskrim Mabes Polri.
Untuk mengembangkan kasus yang katakanlah melibatkan negara-negara tetangga.
Kita tidak bisa sebutkan di sini.
kita tidak bisa sebutkan di sini
Dua yang sudah kami amankan, ini sudah kami lakukan pemetaan jaringan-jaringan mereka.
Dan insya Allah nanti akan kami lakukan pengungkapan yang lebih besar daripada ini.
Baik, kita akan tunggu sama-sama hasil pengungkapan yang lebih besar yang dijanjikan oleh Kapolrestabes Surabaya.
Kombes Pol M. Iqbal, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.